sampai jumpa di video selanjutnya
Dasar anak bodoh. Kamu udah berhasil aku pengaruhi. Sekarang aku tinggal nunggu Aida masuk penjara lagi. Dan setelah itu, nggak ada yang bisa ngancurin

Ternyata yang mencelakai Oma itu bukan Aida, tapi Pak Anas. Enggak, ini nggak mungkin. Jelas-jelas buktinya itu mengarah.
Sama Aida, Kak. Kakak pasti ngomong kayak gini cuma untuk belain dia, kan? Kenapa sih, Kak? Kakak tuh sama aja tau nggak sama Aksan. Kak Riza, tolong dong, Kak. Buka mata kakak lebar-lebar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Kakak ngomong kayak gini cuma untuk ngarang-ngarang biar Aida bisa bebas. Itu percuma, Kak. Karena Aida tetap akan masuk penjara. Aku sama sekali nggak ngarang, Tania. Oke.
Kalau kamu nggak percaya, coba kamu tanya dengan Pak Ridwan. Coba tanya. Betul, Matania. Sebenarnya Anaslah yang sudah mencelakakan Bularas. Dan kami
Kami sudah mendapatkan buktinya berupa rekaman kata-kata dia. Tapi sayang sekali, dia berhasil menghancurkannya.
Saya nggak akan percaya. Saya akan tetap yakin kalau Aida yang udah celakain Oma. Aduh, Tania. Kenapa, Kak? Kakak masih mau belain Aida? Hah? Terserah kakak mau gimana, tapi sampai kapan pun aku akan tetap memperkarakan Aida. Dan aku nggak akan ngebiarin orang yang udah celakain Oma bebas gitu aja, Kak. Kamu itu ya? Pak Ridwan, Bapak adalah pengacara keluarga kami. Dan kami yang menggaji Bapak. Jadi tugas
Bapak adalah membela keluarga kami dan memenangkan kasus ini. Bukannya malah membela lawan, Pak. Dan satu hal lagi. Bapak nggak mau kan kalau nama baik Bapak itu tercoreng karena Bapak salah menuntut orang. Jadi saya minta, apa pun keputusan saya, Bapak harus dukung saya. Dan saya mau Bapak tetap menuntut Aida dan menjebloskan
Antar pulang. Oh iya. Saya pulang dulu. Permisi. Aku harus telepon polisi sekarang. Untung aja.
kakak akan terus mencari bukti bahwa aida itu gak salah
Untung Bang Anas lagi nggak ada di kontrakannya.
Aku harus bisa mencari bukti.
Kalau memang Bang Anas terlibat dalam kecelakaannya Bu Laras.
Aku yakin Aida nggak bersalah.
Kalau nggak salah Aida bilang sama dokter Panji.
Dia mendengar suara kancing.
Apa yang dimaksud Aida kancing jaket Bang Anas ya?
Berarti memang Bang Anas pelakunya.
Aku harus bawa jaket ini untuk jadikan bukti.
Kenapa dengan jaketnya, Bang?
Abang udah nggak bisa berkelit lagi.
Aku udah tahu semuanya.
Abang kan otak dari kecelakaan yang terjadi sama Bu Laras.
Buktinya ini, Bang.
Jaket ini kancingnya hilang.
Aku pernah pergokin abang di tempat.
Kejadian kecelakaannya Bu Laras.
Pasti waktu itu abang sedang mencari kancing jaket ini.
Waktu abang berusaha lari setelah abang mencelakakan Bu Laras.
Abang benar-benar keterlaluan.
Gara-gara abang semua jadi susah, Bang.
Aida masuk penjara.
Itu bukan urusanmu.
Itu urusan aku, Bang.
Selama berhubungan sama Aida akan menjadi urusan aku.
Kamu ini jangan coba-coba mencampuri urusan Abah.
Kamu sadar sedikit.
Kamu itu dari kecil sampai dewasa, siapa yang mengurus kamu?
Tetapi tiba-tiba saat sekarang ini.
Kamu mencoba untuk menjebloskan abang dalam penjara.
Dasar anak yang gak tahu diri.
Tahu diri.
Aida dan Aksan menghilang lagi.
Berarti ini benar-benar gawat dong, Pak.
Kalau Aida kenapa-napa, Aida bisa mati kan, Pak?
Aduh, gimana dong Pak ini, Pak?
Dokter, apa sudah hubungi handphonenya Aksan?
Sudah, Pak. Tapi nggak aktif.
Halo? Iya Pak, benar.
Oke, oke. Ya, baiklah. Ya, terima kasih, Pak.
Itu tadi dari kepolisian.
Mereka mendapatkan laporan kalau mobil yang dipakai Aksan.
Untuk membawa kabur Aida dari rumah sakit adalah mobil dokter.